Sini. Om, itu duit aku, Om. Emangnya gua pikirin apa, ha? Mau gua hajar lo ya? Hah? Hah? Eh, ngapain lo? Eh, siapa lo? Hah? Jangan campur lo ya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Baik. Sebentar lagi dia akan berangsur-angsur sadar.
Tapi supaya kondisinya tetap stabil.
Ibu kamu harus diterapi suntik selama beberapa minggu.
Hah? Terapi suntikan? Lo bukannya kemoterapi ya, dok?
Oh, di sini kami menggunakan.
Metode yang terbaru, yang termodern.
Di mana tingkat keberhasilannya lebih tinggi dibandingkan kemoterapi.
Dan tidak menimbulkan rasa sakit dan tidak menimbulkan kerontokan rambut.
Kenapa sih, Li? Dari tadi murung aja mukanya.
Tadi kan lo udah denger sendiri dari dokter.
Dan kita bakalan dapat pengobatan gratis lagi. Jadi lu nggak perlu pusing-pusing mikirin biayanya.
Enggak, gue cuma rada bingung aja.
Udahlah, kamu tenang aja. Kan mereka udah bilang kalau misalnya metode yang dipakai itu emang lebih baru dan modern.
Iya, mendingan lo gak usah mikirin deh. Ya kita serahin aja sama dokter. Dokter itu pasti paling tahu mana yang terbaik.
Gimana, Pa? Papa sudah percaya kan?
Mama kan sudah janji, pasti Mama tepati. Ranti di sini akan dirawat secara gratis dan dia dipastikan akan sembuh total.
Dokter, Pa, ini dokter yang merawat Ranti. Kalau Papa mau bicara langsung, silakan. Kenalkan dok, ini suami saya.
Makasih ya, Dok.
Makasih ya, Grit. Kamu sudah benar lakuin apa janji kamu. Saya betul-betul nggak nyangka.
Semua ini kan untuk kamu, Pa.
Oh ya, Papa langsung masuk mobil aja ya.
Mama mau menemui dokter sebentar.
Saya tunggu kamu di sana ya.
Om, itu duit aku, Om.
Siapa lo?
Lu gak apa-apa juga?
Yaudah, tunggu sini aja ya. Yaudah, kita sana dulu yuk.
Tunggu sini ya.
Copot kenapa sepatu kayak sepatu banjir.
Nih, gue urutin.
Ini tanda sejak mama lahir, sayang.
Kakek kamu juga punya.
Terus nenek buyut kamu juga.
Sama punya tandanya mirip kayak gini.
Nurun ke anak-anak mama.
Ternyata Gilang malah nggak punya.
Ngapain sih megangin kaki gue lama-lama?
Yang ada gue yang jijik, tau gak?
Lu terima kasih dikit kek, masih ada temen yang bantuin ngurutin kaki lu.
Mau pergi. Ngapain gue lama-lama sini?
Apa semuanya berjalan lancar?
Tidak ada yang curiga kalau kamu bukan dokter betulan.
Tentu saja tidak, Ibu.
Semuanya sudah percaya sepenuhnya kepada saya.
Ini bayaran kamu.
Dan akan masih ada jauh lebih banyak.
Kalau kamu bisa menyelesaikan pekerjaannya.
Pokoknya tidak perlu waktu terlalu lama.
Obat suntik itu akan melumpuhkan semua sistem saraf Ibu Ranti.
Pelan, tapi pasti.
Saya sudah tidak sabar lagi menunggu saat itu tiba.
Jos betul-betul bodoh.
Begitu gampangnya dia percaya sama aku.
Satu-satunya wanita yang dicintai Yos.
Saingan terbesar aku.
Dan satu-satunya wanita yang membuat aku.
Nggak bisa masuk ke dalam kios untuk selama-lamanya.
Kamu harus ingat.
Jangan sampai rencana kita bocor.
Ibu, Ibu tenang saja, Bu.
Pokoknya semuanya beres, Bu.
Oke.
semuanya beres bu
Nggak ada apa-apa kok, Pa. Benar.
Cuma tadi itu waktu bicara sama dokter.
Kebetulan dokter ini kenal sama teman SMA Mama dulu.
Mama teringat cerita-cerita lucu waktu SMA dulu.
Dok, kami pamit dulu ya.
Saya mau jenguk ibu saya, Dok.
Oh, tidak bisa, belum bisa.
Ibu kamu belum boleh ditengok.
Soalnya ibu kamu sedang disterilkan.
Jadi belum bisa ditengok.
Biar saya yang ngasih.
Soalnya tidak boleh ada seorang pun.
Yang masuk kecuali dokter.
Dan kamu bersabar saja.
Yaudah, makasih, Dok.
Aku merasa ada yang aneh.
Kenapa setelah disuntik
Aku ngerasa makin lemah dan sakit.
Ibu Ranti saya suntik sekarang ya.
Mereka mau suntik aku lagi.
Pasti ada sesuatu di suntikan itu.
Mereka nggak boleh suntik aku lagi.
Mereka nggak boleh suntik aku lagi.
Dok, saya nggak mau disuntik lagi, dok.
Saya nggak mau disuntik lagi, Dok.
Dokter, saya nggak mau disuntik lagi.
Tolong dok, udah cukup dok, udah.
Kamu harus disuntik sekarang.
Ini untuk kesehatan kamu juga.
Saya nggak mau.
Pegang dia, pegang dia.
Ibu ya Allah.
Berikanlah ibu kebahagiaan.
Jangan biarkan ibu pergi, ya Allah.
Kamu pikir saya akan baik sama kamu?
Asal kamu tahu.
Kamu di sini akan saya buat menderita.
Karena kamu akan sekarat dan mati.
Berikanlah ibu kesembuhan.
Jangan biarkan ibu meninggalkan hamba, ya Allah.
Bahagia karena dia.